Ya, sementara itu berikut ini adalah 25 lokasi di Indonesia yang bisa dilewati dan bisa mengamati gerhana matahari cincin ya pada hari ini, di hari yang spesial ini.
Tentunya harus Anda catat jam berapa nantinya Anda bisa melihat atau keluar rumah untuk melihat bagaimana proses dari gerhana matahari cincin.
Nah, ini menurut daftar yang dirilis Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG ada 25 kota dan kabupaten di Indonesia.
Seperti yang tadi sudah disampaikan Mevri, akan dilewati gerhana matahari cincin.
Selain di 25 kabupaten dan kota tersebut, gerhana matahari sebagian juga bisa disaksikan di beberapa wilayah di Pulau Jawa.
Gerhana yang akan terlihat dari wilayah di Pulau Jawa ini mencapai 70-80%.
Sementara untuk wilayah selatan Papua ini menjadi daerah yang paling sedikit mengalami gerhana matahari cincin dengan persentasenya itu adalah 20%.
Jika cuaca cerah, masyarakat Jakarta dan Bandung ini juga ternyata bisa loh mengamati gerhana matahari cincin ini.
Nah, bagi masyarakat di Jakarta.
Besaran gerhana ini sendiri memang tidak sebesar yang terjadi di Siak ataupun di Singkawang.
Tapi walaupun begitu kita juga masih bisa untuk melihat bagaimana gerhana matahari sebagian yang terjadi di wilayah Jakarta.
Tepat pukul 12-an lewat sedikit begitu ya.
Betul, ini kita lagi lihat bersama ya, ini kota-kota di Indonesia yang dilewati oleh gerhana matahari cincin.
Ada Kalimantan Barat, kemudian provinsinya Kalimantan Barat, Kalimantan Timur, Kalimantan Utara.
Dan memang Kalimantan Barat ini menjadi spesial ya untuk di Singkawang itu.
Karena menjadi salah satu daerah yang paling jelas.
Dan tidak hanya bisa melihat gerhana matahari cincin saja.
Tetapi juga ada pawai budaya yang khusus digelar oleh pemerintah kota tersebut.